Presiden Joko Widodo melepas keberangkatan Isuzu Traga dalam acara ekspor perdana tahun 2019.
Berlokasi di kawasan industri Surya Cipta, Karawang, Jawa Barat, Presiden melepas sebanyak 120 unit raga yang akan diekspor ke Filipina.
Presiden menyambut baik ekspor yang dilakukan PT Isuzu Astra Motor Indonesia sebagai langkah untuk mengatasi defisit neraca perdagangan dan defisit transaksi berjalan.
Meski baru 120 unit yang diekspor ke Filipina, PT Isuzu Astra Motor Indonesia menargetkan ekspor 6.000 unit ke negara-negara di Asia Timur, Timur Tengah, dan Afrika.
Kembali saya ingin menegaskan sekali lagi bahwa fokus kerja pemerintah sekarang ini adalah bagaimana mengurangi impor.
Dan yang kedua, bagaimana meningkatkan
Datang ke PT Isuzu ini karena ada ekspor perdana Isuzu Traga.
Selama 3 tahun ke depan, pemerintah menargetkan ekspor mobil ke 20 negara di Afrika, Asia Timur hingga Timur Tengah.
Selain itu, sebagai penyemangat kepada industri otomotif, Presiden Jokowi menargetkan ekspor sebanyak 1 juta unit.
Hingga tahun 2024 mendatang.
Tahun lalu ekspor mobil Indonesia masih mencapai 346 ribu unit dengan nilai 4,78 miliar dolar Amerika atau setara 66,9 triliun rupiah.
Sementara tahun ini ekspor mobil ditargetkan mencapai 450 ribu unit.
Dalam 3 tahun ke depan akan masuk ke 20 negara.
Baik itu di Afrika, baik itu di Asia Timur.
Baik itu di Timur Tengah.
Ini yang diharapkan oleh pemerintah, oleh negara ini.
Ekspor kita semakin meningkat, ekspor kita semakin terus naik.
Yang pada ujungnya kita berharap current account deficit kita semakin mengecil dan semakin nantinya neraca perdagangan kita juga bisa surplus.
Jangan sampai impornya lebih banyak dari ekspornya.
Kalau sudah yang namanya defisit transaksi berjalan kita bisa kita atasi, neraca atasi, kita tarung dengan negara mana pun akan siap.